Setelah gue pikir-pikir, gue gak rela banget 35 ribu itu lo gak balikin.
Lumayan kan? Gue bisa buat beli nasi.
Atau lu mau gue laporin Pak RW biar lu dipecat?
Malah bengong aja lo.
Sini, sini deh.
Lama banget sih, bukannya dari tadi dibayarin sama gue 35.000.
Lagian lo dagang aja kok penipu.
Saingan dong sama warung di sono tuh.
Iya, memang warungnya Bu RW.
Eh, mau tau gak lu, Marina?
Rahayu itu bukannya mau ngerebut suami lu aja.
Tapi mau ngerebut semua pelanggan lo.
Asal lo tahu, jahat banget dia itu.
Malah bengong dikasih tahu.
Lu mau gak warung lu ini gue bikin rame?

Ada syaratnya.
Lu harus kasih gue makan gratis hari ini.
Ternyata cuma mau makan gratis doang.
Gak ada, Julia.
Warung aku aja belum laris mau makan gratis.
Ngutang lagi nggak ada.
Lu gak mau kasih gue makan gratis?
Gue akan bikin warung Rahayu lebih ramai daripada warung butut ini.
Tapi bener juga ya.
Kok warung Rahayu lebih rame sih daripada warung gue?
Terima kasih ya, Bu.
Rahayu, lu jualan juga di pasar?
Buat apa sih, Mbak?
Rezeki orang itu kan udah diatur masing-masing sama Allah.
Udah gitu kan.
Ini kan warung udah lama, Mbak, punyanya Bu RW.
Saya itu cuma disuruh bantu aja.
Nah, keuntungannya itu dibagi dua, Mbak, sama saya.
Tolong buatin gue nasi rames, telur, ayam, tempe sama tahu.
Ya udah cepat bungkusin dah.
Jangan pakai lama.
Sebentar ya, Mbak.
Gue bukannya napa-napa nih ya.
Marina tuh iri dengki.
Nanti kalau dia taburin tanah kuburan di depan warung lo.
Yang ada semua dagangan lu jadi gak enak.
Terus gak ada yang datang deh ke sini.
Mbak, saya tuh nggak percaya sama yang kayak gitu.
Yang beginian nih.
Kelihatan banget gak pinter.
Lu tau gak?
Di pasar ini itu tempat berkumpulnya para setan.
Ah, nggak percaya.
Nih, bukannya gue mau berdakwah ya.
Tuh, habis upload di Facebook tuh.
Janganlah jadi yang pertama masuk ke pasar.
Dan janganlah jadi yang terakhir keluar dari pasar.
Karena pasar tempatnya bertarungnya para setan dan menancapkan benderanya.
Kalau itu tuh saya tahu, Mbak.
Itu kan hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim.
Gue malah gak tahu.
Ya udah sini.
Mbak, tunggu, Mbak.
Apa lagi sih?
Uangnya belum, Mbak.
Gue kan udah bayar pakai gocapan tadi.
Gue jadi lupa.
Mana 35.000 buat gue?
Kan gue udah bayar tuh gocapan.
Loh, Mbak Julia tuh belum kasih uangnya ke saya kok.
Eh, gue udah bayar kunyit.
Kalau nggak percaya, lu cek tuh di kotak duit lo.
Lo mau jadi penipu?
Dasar lu penipu ya.
Aduh, lu kebangetan banget deh.
Lu masih nggak mau ngaku juga?
Ya udah nih, nih.
Jangan belanja di sini, penipu itu.
Ada apa?
Ada apa, Bu?
Tadi mungkin mbaknya lupa bayar.
Gak apa-apa kok, Pak.
Makan di warung saya.
Memang enak, warung sepi.
Warungnya sepi ya, Bu.
Tuh lihat tuh warungnya Rahayu.
Itu gue yang bikin.
Gue. Semua pada belanja ke sana.
Mau gak gue bikin rame warungnya?
Cukup Rp100.000.
Ada nggak Rp100.000?
Janji deh, nanti semua pelanggannya Rahayu.
Gue bawa kemari dan belanja di tempat lo.
100.000 aja mikirnya lama banget.
Mau nggak gue bikin rame warung lo?
Enakan juga Rahayu.
Udah dikasih duit, dikasih nasi rames lagi.
Yaudah deh, gue pergi.
Julia, tunggu dulu, kenapa sih ah?
What? 50.000?
Aduh, emangnya gue cewek apaan 50 ribu?
Julia, nanti aku tambah.
Kalau kamu udah berhasil bikin warung aku rame, ya.
Kalau nggak mau ya udah deh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu.
Ih, bawel banget ya.
Nih, cepet dah, udah.
Nah, gini dong.
Nanti pelanggannya Rahayu gue tarik ke sini semua.
Kasih. Ya udah cepet.
Rahayu, setelah gue pikir-pikir, gue nggak rela banget 35.000 itu lo nggak balikin.
Lumayan kan? Gue bisa buat beli nasi.
Atau lu mau gue laporin Pak RW biar lu dipecat?
Malah bengong aja lo.
Sini, sini deh.
Lama banget sih, bukannya dari tadi dibayarin sama gue 35.000.
Lagian lo dagang aja kok penipu.
Mana bisa jadi berkah lo di sini?
Bapak-bapak, ibu-ibu, jangan pernah makan di warung dia lagi.
Dia ini penipu, Bu. Benar.
Jangan pernah ke sini.
Lebih baik tuh makan tuh di tempatnya Hajah Marina.
Dia udah naik haji 3 kali, Bu.
Gak mungkin jadi penipu.
Dia orangnya jujur.
Kalau bapak-bapak, ibu-ibu makan nih satu piring, gratis satu piring.
Terus kalau minum kopi, satu gratis satu.
Bahasa kerennya apa tuh?
Gitu, Pak, bener.
Bu, nggak jadi Bu ya? Nggak jadi beli, Pak.
Nih. Ya. Makasih ya. Balik lagi ya.
Bapak, kopi juga ya?
Eh, si Barbie, tunggu ya. Bu.
Kok nggak pakai jilbab sih?
Kata siapa, Pak?
Nih kata dia nih.
Pak, dia itu emang orangnya suka bercanda.
Eh, tadi apaan? Sini, sini, sini lu.
Gorengan sama kopi atuh ya.
Sama, Pok.
Eh, balik lagi ya, Bang.
Beli kopi satu gratis satu ya?
Kalau beli makanan sepiring, gratis piring juga?
Ini bercanda apa enggak nih?
Beli satu, gratis satu.
Promo hari ini, semuanya.
Wah, enak dong.
Wah, enak dong.
Ayo mesen kopi 8 gelas.
Anterin ke tempat ayah ya.
Nah ini mesen kopi atu gratis satu.
Berarti ayah bayar 4 aja.
Ini duitnya.
Tekor deh aku hari ini.
Tapi gak apa-apa deh.
Mudah-mudahan mereka jadi pelanggan aku yang tetap.